Aku titip anak-anak ya, aku mau beli susu buat mereka.
Aku mau beli susu untuk anak-anak.
Aku antar ya.
Kasihan sekali dia.
Hidupnya selalu dibayang-bayangnya Afif.
Aku akan lepasin ikatan kamu.
Tapi aku harap kamu bisa berubah.
aku gak mau gavin
Aku Gavin. Bosku, langsung kumanan.
Ketika saatnya tiba,
Aku akan hancurkan semua orang yang ada di rumah ini.
Sebagai umat muslim.
Itu diharuskan kita mengadakan tahlilan buat orang yang sudah meninggal.
Mah, tapi Afif itu masih hidup.
Aku udah beberapa kali lihat Afif, Ma.
Kalau memang Afif masih hidup.
Harusnya dia udah pulang dong, Bella.
Ini udah masuk 5 bulan Afif nggak pernah datang ke sini.
Afif udah meninggal, Bella.
Kamu harus sadar itu, kamu jangan terus-terusan seperti ini.
Mama jadi sedih.
Tapi aku beneran lihat Afif.
Afif itu masih hidup.
Kalau Mama adain tahlilannya Afif.
Aku mohon jangan, Ma.
Dia selalu aja begitu.
yang sabar ya ma
Gak.
Aku gak boleh ngebiarin mereka ngadain tahlilannya Afif.
itu sama naik
Aku yakin Afif itu masih hidup.
Kenapa? Kenapa kamu?
Dan papa kamu tidak membiarkan aku mati saja.
Aja.
Kenapa kalian menyelamatkan aku?
Sedangkan keluargaku sendiri melupakan aku.
Aku nggak tahu harus ke mana lagi, Tiara.
Enggak, Afif, kamu gak perlu ke mana-mana.
Kamu di sini sama aku.
Kamu pantas mendapatkan orang yang lebih baik daripada aku, Tiara.
Kamu lihat sendiri keadaan aku kan?
Aku adalah orang lumpuh.
Dan aku tidak berdaya.
Aku gak pantas buat kamu.
Aku mohon Afif, kamu jangan pernah bicara seperti ini lagi.
Biarkan waktu yang akan menyembuhkan semuanya. Dan.
Gak akan pernah menyerah sampai kamu sembuh, Afif.
Kasih aku kesempatan.
Afif tidak akan pergi sebelum dia sembuh.
Papa tidak akan izinkan.
Papa mau ngajak Afif untuk membeli krek baru yang pas dan nyaman untuk Afif.
Makasih ya.
Apa?
Ayo kita pergi.
Jadi nanti Tante, Pak Reno yang akan ngurus soal catering untuk tahlilan nanti.
Tuh, ya ampun, terima kasih banyak ya. Berarti saya nyiapin kue-kue kecil aja kali ya.
Oh iya, jadi nanti sehabis mereka tahlilan mereka makan aja kue-kue. Terus nanti pulangnya kita kasih bungkusan.
Aku titip anak-anak ya, aku mau beli susu buat mereka.
Kamu mau ke mana?
Aku mau beli susu untuk anak-anak.
Aku antar ya.
Biar aku yang antar mereka, Reno.
Kamu tenang aja, Reno.
Aku akan jaga Bella.
Kuatin di tangan.
Bella, Karina, aku tunggu di sini aja.
Bella, aku ke ATM dulu ya.
Gavin, Bella kenapa lagi?
Kak, tadi aku lihat Afif di situ, Kak.
Enggak mungkin Bella, kamu pasti salah lihat.
Enggak, aku tadi lihat Afif itu bener-bener Afif.
kak tadi aku liat afif di mobil merah itu

tunggu maju ya
Kan? Udah yuk.
atau lagi lalu bener
Kenapa aku
Merah yang ditunjuk.
Itu.
Gitu Bella sama Kak.
Kalau Kak Afif masih hidup.
Itu berarti aku tidak membunuh kakakku sendiri, ya Allah.
Semoga saja Afif masih hidup ya Allah.
Dan sekarang aku harus mengejar mobil merah itu.
Supaya aku tahu di mana Afif tinggal selama ini.
Itu benar Kak Afif, ya Allah.
Alhamdulillah ya Allah.
Sekalian latihan ini.
Pakai kruk ya?